Calon Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim angkat bicara tentang pandangannya atas politik oposisi di Indonesia.
Anwar yang mengawali karirnya sebagai anggota Partai UMNO berhasil menjabat sebagai Wakil Perdana Menteri Malaysia.
Sebelum akhirnya dipaksa mundur akibat skandal asusila.
Selama 20 tahun Anwar menyuarakan reformasi pemerintahan hingga akhirnya Mei lalu.
Koalisi Pakatan Harapan berhasil mengambil alih pemerintahan.
Dan berikut wawancara singkat kami dengan Anwar Ibrahim.
Berbicara tentang pengalaman Anda sebagai anggota oposisi sebelumnya.
Sebagai salah satu pioneer oposisi di Malaysia selama lebih dari 20 tahun.
Bagaimana Anda melihat seperti apa kondisi di Indonesia, politik Indonesia saat ini?
Menjelang pemilu yang akan dilakukan pada tahun 2019.
Mendatang, apa makna oposisi bagi seorang Anwar Ibrahim?
Indonesia lebih matang dari sudut demokrasinya karena sudah-sudah di sini.
Lebih ke depan.
Dan telah lalui beberapa proses dan melihat beberapa kelemahan dan terus memperbaikinya.
Dan institusi lebih kukuh walaupun permasalahan kesenjangan masih wujud.
Dan korupsi masih meluas yang sedang cuba ditangani.
Dan saya kira peranan oposisi itu masih penting dalam negara.
Dan suara-suara begitu sudah juga kedengaran di Indonesia walaupun ada.
Juga pandangan untuk hidupkan semangat.
Tapi itu terserah kepada Indonesia untuk memutuskan apa yang sebaiknya.
Tapi apakah oposisi selalunya harus dengan tujuan untuk menjatuhkan ataupun menggulingkan pemerintahan?
Untuk kemudian bisa meneruskan tujuan mereka?
Itu pandangan yang itu selalunya didukung oleh golongan yang authoritarian.
Enggak dapat menerima oposisi.
Oposisi sebenarnya adalah memberikan alternatif.
Dia harus menjadi pemantau, pengkritik, penilai.
Dan mampu mengemukakan alternatif pada pemerintahan yang wujud.
Walaupun baik, dia kata akan lebih baik.
Kalau bobrok, jelek akan diperbaiki.
Jadi itu peranan conventional opposition dalam sistem yang demokratik.
Tapi kalau Anda sendiri melihat bagaimana oposisi kita di Indonesia saat ini?
Saya berteman dengan semua.
Kita lihat kalau di sini, di sambutan saya di Universitas Negeri Padang ini.
Wakil dari semua partai hadir.
Dan saya bila sebut pun saya sebut Jokowi dan Prabowo keduanya sekali.
Jadi saya ambil pendekatan itu lebih lunak begitu.
Saya konsisten kalau bicara selain daripada silaturahmi biasa soal polisi rakyat.
Soal kerjasama dua hala, soal ekonomi dan pemerkasaan budaya.
Jadi kita bicara selalu santai begitu, tapi juga tajuk yang agak serius.
Masyarakat lebih matang, ada yang jaringan politik kuat.
Tetapi kalau calon wali kota independen masih bisa.
Jaringan politik masih kuat.
Tapi kalau lihat Gubernur Sumatera Barat ini masih menang.
Walaupun partainya tidak relatif ketimbang partai lain tidak kuat.
Jadi saya yakin dan lebih percaya tentang kematangan atau wisdom of the masses.
Untuk memilih apa yang lebih baik bagi mereka.